Apa sih, Oma? Iya Jo, sabar Jo ya. Ini Oma bantu kompres ngana.
Enggak rasa gatalnya ya. Oma gimana sih? Bedak dari Oma tuh bukan bikin Dora tambah cantik, malah gatal-gatal kayak gini. Bedak dari Oma?
Ih, kamu lucu banget sih.
Loh, loh, loh, loh, loh. Kok masa pakai baju seragam?
Baru pulang sekolah ya.
Sungguh amat baik.
Tambah cantik aja deh.
So cantik sekali ngana pe muka doe.
Oke, masuk, masuk, masuk.
Dora, mari jo masuk.
Eh, ngana belum kenal kita pe cucu, kan?
Kita panggil sebentar.
Ini Doni, kita pe cucu yang pertama.
Mama, ini bukannya tante-tante yang jualan ya?
Bukan, ini Tante Dora. Tante Dora ini family Oma Van Holland. Kenal kan?
Oh, ini si anak ganteng yang namanya Doni.
Ngomong-ngomong ya, Tante Dora punya sesuatu buat Doni.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Bilang terima kasih.
Maafkan kita pe cucu.
Ngana baik sekali.
Eh, kita mau kasih kenangan.
Ini Kurnia, kita pe mantu.
Itu so fasung depe muka, so gagah depe body do eu.
Ngana mau kan?
Halo.
Kalau ngana so jadi kaweng deng Kurnia, bagi-bagi ke Oma dong.
Pastinya dong, Oma.
Dara lupa sama Oma.
Kita pe cucu yang kedua cantik ya.
Vivi, perkenalkan ini Tante Dora.
Ini adalah family Oma Van Holland.
Aku Tante Dora.
Dan ini ya, kenalkan juga.
Ini foto-foto Eke yang sama.
Perkenalkan, ini Dora.
So fasung depe muka.
Si Dora ini adalah seorang wanita yang murah hati.
Dan pandai tali temali pramuka gitu loh.
Ini sengaja Eke datangkan dari Holland.
Karena Eke mau jodohkan for ngana.
Sepertinya Ngoni berdua tuh cucok loh, Bo.
Dan sebentar lagi Oma ada good idea.
Kiapa sabantar malam ngoni berdua makan malam di rumah ini?
Boleh juga, Oma. Iya.
Itu juga kalau.
Tentu saja boleh.
Dora pokoknya akan membuat Mas Kurnia bahagia.
Ya apa sih kok ngana so gode-gode begini kok masih malu-malu sih, Jo?
Mantu, kita mau antar Dora ke kamar ya.
Sabantar Jo ya.
Dora ke atas dulu ya sama Tante.
Mari Jo sebentar ya.
Kita pergi kamar.
Dora, deze bedak voor ngana.
Makan malam nanti sama Kurnia.
And Yei harus dandan secantik mungkin.
Ya, tau nggak? Biar si Kurnia itu.
Asma.
Dia itu mau dijadiin ibu baru kurang.
Tuh kan, dandanannya aja ganjen banget.
Menurutku dia nggak cocok sama papa kamu.
Oma tenang aja.
Udah, tenang aja.
Oma tinggal dulu ya.
Ngana harus janji loh, dandan secantik mungkin seperti Barbie ya.
Terus bubuk ini mau diapain?
Udah, kamu sembunyi aja.
Aku mau nuker bubuk ini sama bedak itu.
Yaudah, aku kira-kira sembunyi di mana ya?
Yaudah, nanti kamu ikutin.
Aduh, kok agak-agak gatal sama panas kayak gini ya?
Gak apa-apa, kayak ini efek sampingnya ya.
Yang penting Dora tambah cantik pakai bedak dari Oma.
Aku sang pangeran, putra sang raja. Dora.
Aduh, Oma, nanti dulu deh.
Makan malamnya ditunda dulu ya, Oma ya.
Loh, kiapa sih ngana?
Sakit apa? Apa perlu dipanggil dokter?
Gak usah, Mas. Gak usah ke dokter.
Nanti juga sembuh.
Bener ya, kamu gak apa-apa?
Oma batal deh makan malamnya.
Rusak kita pe rencana, doi.
Oma, ini gatel banget kulit orang.
Oma, aduh Oma, kenapa sih Oma?
Ini Oma bantu kompres ngana pe muka supaya berkurang gak rasa gatalnya ya.
Dari Oma tuh bukan bikin Dora tambah cantik.
Cantik tuh malah gatel-gatel kayak gini.
Bedak dari Oma.
Bedak yang
aduh tuh tuh
Aduh, itu tuh. Aduh, Ma, tolongin dong Dora.
Ini bukan bedak dari Oma.
Pasti sudah ada yang ganti nih.
Ini pasti kelakuan salah satu anak-anak itu deh, Oma.
Mereka kan nggak pernah suka.

Ini gatel banget.
Oma tahu deh. Tidak ada yang lain.
Pasti si Rama.
Yang kata Oma anak gembel itu?
Pokoknya mereka harus dihukum ya, Oma ya.
Jadi gini, Dora.
Kita akan balas dendam kepada Rama.
Mar, kita tunggu waktu yang tepat.
Tapi jangan sampai ketahuan si Kurnia.
Beneran ya, Oma ya?
Tuh, tambah gatel lagi nih Oma.
Datang lagi ya?